Udara yang mulai menghangat di musim semi membuat warga Turki beramai-ramai berkunjung ke taman.
Tak ketinggalan juga para pelajar Indonesia yang tergabung dalam Perhimpunan Pelajar Indonesia PPI Ankara dan sekitarnya.
Suhu udara yang berkisar 20 derajat Celcius membuat musim semi ideal bagi warga Ankara, Turki untuk beraktivitas di luar.
Demikian juga para pelajar Indonesia di Turki yang tergabung dalam Perhimpunan Pelajar Indonesia.
Mereka menggelar piknik Hello Spring di Taman Goksu, Ankara.
Acara ini tak hanya diikuti oleh pelajar, tapi dihadiri pula oleh Duta Besar Indonesia untuk Turki dan warga Indonesia di Ankara.
Acara ini juga disebut manggal, yang merupakan tradisi orang Turki untuk berpiknik sambil menikmati menu daging panggang.
Bagi para pelajar Indonesia, acara ini bisa menebus rasa kangen terhadap cita rasa Indonesia.
Dalam piknik ini, tersaji menu khas Indonesia yang tak setiap hari bisa mereka cicipi.
Karena kita.
Tinggal di Ankara yang iklimnya relatif dingin, jadi selama setahun dari sejak kita datang di bulan September itu selalu dingin.
Kita selalu di dalam ruangan, cuma belajar.
Jadi ini kesempatan yang paling bagus buat kita keluar, terus kumpul bareng, have fun, dan menikmati cita rasa Indonesia di negara Turki. Gitu.
Perhimpunan Pelajar Indonesia Ankara selaku panitia secara rutin menggelar piknik setahun sekali pada musim semi.
Lebih menjadikan PPI Ankara atau pelajar di sini lebih terasa kekeluargaannya.
Terus silaturahminya lebih terikat satu sama lain, dan yang paling terpenting juga untuk hiburan.
Ada sekitar 200 mahasiswa Indonesia yang belajar di Ankara, ditambah lagi di kota-kota lainnya di seluruh Turki.
Kuatnya silaturahmi dan rasa kekeluargaan di antara para pelajar menjadi kunci untuk saling menjaga di tengah kondisi keamanan Turki yang akhir-akhir ini cukup rawan.
Desi Ardiana, Ankara, Turki.